Mas Pur, Mas Pur.
Belinya nyicil berapa kali?
Mas Pur, gitu aja marah.
Kalau nggak marah kok memble.
Saya emang memble, Pak, dari kecil.
Mai, jangan sujon dulu.
Belum tentu lagi molor.
Tuh kan, molor kan?
Bangun lu, gua udah bilang ngojek.
Eh, udah pada pulang.
Bang Ojak lagi sakit, Mak, Be.
Nih, udah dapat 20.000.
Bener juga ya.
Saya bisa beneran jadi supir.
Ya enggak dong, cuy.
Kalau gratis lagi aku bisa bangkrut.
Dari mana lu, Din?
Dari rumah Pak Masudi.
Dia nggak butuh satpam, Be.
Biar sabar ya.
Kalau nggak mau masuk.
Kalau ngurus SIM-nya nanti aja.
Waduh, kamu telat.
Tadi sudah ada yang ngelamar ke sini.
Ih, Amin hebat.
Kapan kamu mulai kerjanya?
Insya Allah besok, Teh.
Dapat info kerjanya.
Dari Bang Ojak.
Tadi dikenalin sama Bang Amin.
Saya nggak tahu gajinya berapa.
Yang penting mah kerja aja dulu.
Biar nggak ngerepotin Kang Bakti.
Teh Kinasi sama Teh Ani.
Aku gak ngerasa direpotin kok.
Amin yang bener ya nanti kerjanya.
Bu, Bunga mau jalan dulu.
Tapi kamu jangan lupa ya, pulangnya harus cepat.
Iya, Ibu juga jangan lupa.
Ibu lupa apa?
Ngasih uang jajan Bunga.
Ibu habis beli apa?
Ibu habis beli apa?
Pertanyaannya saya cancel.
Oh, lu kesel.
Saya nyesel udah nanya sama ibu.
Badan Bapak ngehalangin pintu.
Bunga, walaupun kamu anak bapak.
Dan bapak ini bapak kamu.
Tapi kalau kamu mau lewat harus bilang permisi.
Bukan sekarang, tadi.
Pak, Bunga telat.
Masya Allah, Bunga.
Pak, nggak lucu.
Bunga telat berangkat sekolah.
Iya, rumahnya sini.
Ongkosnya lebih 2.000.
Semoga kebaikan ibu dibalas di akhirat nanti.
Saya maunya dibalasnya sekarang.
Bawain sayuran ke dalam.